Bencana yang terjadi di Sulawesi Tengah setahun lalu merupakan yang terburuk dalam satu dekade terakhir.
Sudah sepatutnya setiap bencana dijadikan pembelajaran tentang pentingnya mitigasi.
Terlebih kita hidup dikelilingi potensi bencana.
Dan berikut ini adalah laporan dari produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan dari Sulawesi Tengah.
Sebenarnya potensi bencana di Sulawesi Tengah sudah dideteksi sebelum bencana terjadi.
Misalnya, di tahun 2012, ketika salah satu peneliti dari Badan Geologi Indonesia dalam kajiannya
Memetakan beberapa wilayah yang rentan terhadap likuifaksi di Sulteng.
Lalu ada juga ekspedisi Palu Koro pada tahun 2017 yang menyelesaikan penelitian tahap pertama.
Terkait dengan siklus gempa berulang di kawasan Sulteng.
Dan kajian ini sebenarnya sudah diberikan ke pemerintah daerah.
Namun saat itu belum benar-benar ditanggapi dengan serius.
Hingga akhirnya di tahun 2018.
Apa yang diprediksi terjadi.
Dan kini, revisi tata ruang berbasis mitigasi baru dilakukan oleh pemerintah daerah.
Seperti itu. Jadi janganlah sepertinya mau mencari-cari kesalahan.
Tapi sebenarnya itu arahan-arahan yang lalu itu hanya sekadar juga warning.
Ya, kita ke depan ini sudah, sekarang semua itu arahan kami terima.
Semua pendapat kami terima.
Sekarang kita coba ya.
Kita susun sama-sama.
Hal ini menjadi klise di Indonesia.
Bahwa kita baru benar-benar peduli apabila dampaknya juga dirasakan langsung oleh kita.
Dan bencana Sulteng yang merupakan terbesar sejak tsunami Aceh di tahun 2004.
Rasanya tak pernah benar-benar dijadikan pembelajaran.
Karena dalam kurun waktu 1 tahun setelah bencana,
Setidaknya ada dua bencana besar di Indonesia.
Yang pertama, tsunami Selat Sunda pada 22 Desember 2000.
Lalu yang kedua adalah
Gempa bumi yang terjadi pada 2 Agustus.
Dari dua bencana ini didapati fakta.
Bahwa sirine evakuasi tsunami di wilayah Banten tidak menyala.
Kalau dulu sih sebelum tsunami itu rutin setiap bulan.

nah itu bunyi
cuma semenjak itu malah nggak tahu emang udah nggak ada pengetesan atau gimana nggak ngerti deh
Bunyi. Cuma semenjak itu malah nggak tahu.

Selain itu, kerusakan yang terjadi.
Jadi tidak murni karena bencana alam.
Sebagian besar bangunan yang rusak berat.
Itu karena konstruksinya belum memenuhi standar.
Tidak ada tulang, tidak ada besi.
Ini harus menjadi concern bagi kita.
Bahwa bencana yang terjadi di suatu daerah.
Suatu saat mungkin juga terjadi pada diri kita.
Ingat, kita hidup di daerah cincin api.
Selatan Banten itu bukan hoax ya. Adalah sebuah ancaman real ya, ada bahwa.
Itu sebuah ancaman nyata.
Belakangan para ahli santer membahas megathrust yang dinilai sebagai potensi bencana dahsyat terdekat di depan mata.
Potensi bencana diakibatkan subduksi atau tumbukan antar lempeng Indo-Australia dan lempeng Eurasia.
Garis subduksi potensi gempa terbentang dari ujung Sumatera hingga Sumba dan berpotensi menghasilkan gempa hingga tsunami.
Perkiraan dampak yang ditimbulkan akan dahsyat, namun para ahli belum bisa memprediksi kapan momen itu akan terjadi.
Hidup dikelilingi potensi bencana, mau tak mau kita harus mempersiapkan untuk hal yang terburuk.
Apabila infrastruktur mitigasi tidak memadai, setidaknya edukasi mitigasi harus digalakkan dan dimulai dari sekolah-sekolah.
Saya menjadi orang yang kerap kali turun untuk melakukan liputan di daerah bencana.
Dan emosinya selalu sama, getirnya selalu sama, dan selalu ada perasaan yang mengganjal.
Andai saja infrastruktur mitigasi memadai, andai saja tidak ada pemukiman di zona merah.
Andai saja, andai saja, dan selalu ada andai saja.
Bencana bersifat pasti dan sulit diprediksi, namun dampaknya dapat dikurangi dengan mitigasi dan juga edukasi.
Reza Ramadan, Indra Raharja, Sulawesi Tengah.